Arus lalu lintas di ruas tol Cikampek pada Selasa pagi kembali macet parah.
Kemacetan bahkan terjadi di kedua arah, baik yang menuju Jakarta maupun sebaliknya.
Dan akibatnya pengendara yang terjebak kemacetan di Cikampek harus menempuh perjalanan dengan waktu tempuh dua kali lipat dari normal.
Kemacetan parah kembali terjadi di Jalan Tol Jakarta Cikampek Selasa pagi.
Kemacetan terpantau di sekitar gerbang tol Cikampek Utama di kilometer 70 Purwakarta, Jawa Barat.
Kemacetan bahkan terjadi di dua arah, baik menuju Jakarta maupun menuju Jawa Barat.
Penumpukan di kedua arah bahkan membuat kendaraan nyaris tidak bergerak.
Kemacetan panjang dari arah Jawa Barat menuju Jakarta mengular hingga ke ruas tol Cipali.
Sejumlah pemudik mengaku harus menempuh waktu perjalanan dua kali lipat dari waktu perjalanan normal.
Sampai macet kalau nggak pakai Kontraflow, waduh parah banget. Kontraflow itu ya?
Berapa lama bisa nyampe sini, Pak? 13.
Dari Boyolali mau ke Tangerang.
Wah, lumayan macetnya parah.
Biasanya sih paling 10 jam, 8 jam juga nyampe.
Ini udah berapa lama?
Ini udah hampir ya udah mau 8.
Dari Jawa.
Dari Jawa ke? Dari Klaten mau ke Bogor.
Max Bogor.
Tadi di perjalanan gimana? Macet atau gimana?
Untuk mengurai kemacetan, kepolisian memberlakukan sejumlah rekayasa arus.
Mulai dari kontraflow dan pengalihan jalur.
Namun hingga Selasa pagi, upaya rekayasa belum berhasil mengurai kemacetan.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.